Capek ah. Siapa juga mau nyium. Itu tuh. Tadi ada belalang. Lagian GR banget. Pikir dong, masa iya aku nyium kamu? Ya udah maaf ya, Ki. Ya udah.

Setelah ketemu sama Papa,
Tahu-tahu rumahnya Bu Leni kebakaran.
Oh, ini udah malam, Rizky.
Kamu ngapain sih telepon malam-malam? Orang lagi tidur juga.
Aku butuh pertolongan kamu.
kita harus ke rumah
Tapi gimana caranya?
Ini udah malam banget.
Angkutan umum juga pasti nggak ada kan?
Amira, ini penting.
Kamu tuh nggak tahu ya?
Anak cewek tuh bahaya keluar malam-malam.
Kamu ngomong apaan sih?
Coba deh, kamu buka jendela kamu.
Biar dapet sinyal.
Kamu ngerepotin banget tau nggak?
Ini kalau misalnya kita udah depan-depan gini.
Kamu ngapain sih di sini?
Amira, aku nggak tenang.
Tadi aku udah nyari-nyari mama lagi.
Tapi nggak dapat juga.
kamu gak dapet juga
Yuk.
Eh, nggak pakai manyun berapa ya?
Aku nggak pernah sekacau ini, Amira.
Ya, aku mau nyari mama ke mana aku juga nggak tahu.
Wajar banget tuh kalau kamu ngerasa kayak gitu, Ki.
Tapi kan kamu juga gak bisa maksain diri kamu dong.
Kamu tuh perlu istirahat.
Nanti kalau kamu sakit.
Kamu juga kan yang repot.
Lagian seharusnya tuh kamu tenang dulu.
Aku yakin kalau mama kamu pasti sekarang udah ditolong sama orang lain.
Apa udahlah nggak usah protes ah.
Tadi katanya suruh istirahat.
Ya udah gini caranya.
Kalau nggak, aku nggak bisa.
Tapi jangan lama-lama ya.
Loh, kok udah pagi?
Kok bisa ketiduran ya?
Mukanya.
Amira polos banget ya kalau lagi tidur gini.
Nggak kelihatan kalau sebenarnya dia galak.
Tuh kan bener Amira.
Kalau aku di pangkuan kamu, aku bisa tidur nyenyak.
Emang cuma kamu yang bisa buat aku tenang.
tidak ada yang bisa menanggapi aku
Sih? Kamu ngapain?
Sih?
aku sudah selesai menangkap kamu
Sakit tahu.

Dong aku tampar.
Sombong banget ya dia nggak mau gue cium.
Siapa juga mau nyium?
Tadi ada belalang.
Lagian GR banget.
Yaudah sana Amira, kamu pulang.
Mandi, ganti baju, cepetan ke rumahku ya.
Ini seragam baru kamu.
Seragam buat kerja.
Ya ampun, bagus banget bajunya, Ki.
Kamu beliin baju ini khusus buat aku.
Iya, tapi jangan mikirin macem-macem.
Itu aku beliin ya buat.
Seragam kamu aja.
Orang ini baju biasa.
Kelihatannya emang baju biasa, tapi kan ya.
Emang seragam kamu aja.
Soalnya kan aku kan malu.
Supir aku tuh jelek gitu loh.
Jangan dipakai lagi ya seragam yang kemarin.
Karena kamu akan lebih cantik, Amira.
Kalau kamu nggak pakai seragam yang biasa.
Ya, saya atas nama Prabu Wijaya mau buat reserve untuk breakfast pagi ini.
Untuk dua orang.
Tidak tahu kenapa.
Saya kok ingin sekali mengajak Amira sarapan.
Mudah-mudahan saja dia mau.
Kamu mau berangkat kerja ya?
Sudah makan belum?
Bapak kenapa peduli banget sama saya udah sarapan atau belum?
Saya bukannya peduli.
Saya cuma ingat kalau.
Saya pernah bilang sama kamu.
Kalau saya tidak bisa makan sendirian.
Kebetulan lewat sini, lihat kamu jalan.
Jadi saya mau minta kamu untuk menemani saya sarapan.
Ya.
Maaf, Pak. Saya harus kerja. Sekarang kan saya jadi supirnya Rizky.
Berarti saya harus bantu Rizky buat nyari ibunya.
Kemarin rumahnya Rizky kebakaran, Pak.
Dan Bu Leni dibawa sama seorang laki-laki dan nggak tahu ke mana sampai sekarang.
Zahira sudah cerita sama saya.
Kalau kamu mau kerja keras cari ibunya Rizky,
Kamu sarapan dulu.
Orang Pak Prabu kan pasti banyak.
Pasti kalau Pak Prabu mau bantu,
Lebih mudah buat Rizky untuk menemukan mamanya.
Lagian kan sekarang masih ada waktu.
Aku kan emang sengaja berangkat lebih cepat.
Nggak bisa. Berarti saya memang nggak bisa, Pak.
Kamu tidak bisa.
Atau kamu tidak mau?
Apa kamu masih yakin kalau saya memang pembunuh ayah kamu?
Makanya kamu terus menghindar dari saya.
Saya kasih tahu sama kamu.
Pamali menolak kebaikan seseorang ya.
Saya tahu, Pak.
Saya tahu Bapak sekarang berniat baik.
Tapi biar gimana pun Bapak kemarin nggak berani kan sumpah sama saya.
Kalau memang bukan Bapak yang bunuh ayah saya.